Sejumlah kapal akan disiapkan sebagai hotel terapung untuk mendukung kelancaran kegiatan MotoGP Mandalika yang akan digelar 18 hingga 20 Maret mendatang.
MotoGP Mandalika yang akan digelar di kawasan ekonomi khusus Mandalika, Kabupaten Lombok Tengah, NTB ini diperkirakan akan dihadiri oleh sekitar 65 hingga 100 ribu penonton.
Berbagai langkah persiapan dilakukan oleh pemerintah Provinsi NTB bersama stakeholder lainnya agar gelaran balap motor dunia tersebut sukses tanpa kendala.
Di antaranya mempersiapkan sarana akomodasi bagi penonton apabila semua hotel dan penginapan penuh.
Dua kapal Pelni, kapal Prasiar, dan sejumlah kapal pinisi dengan kapasitas 7.000 kamar dipersiapkan untuk dihadirkan menjadi hotel terapung di Dermaga Pelindo, Gilimas, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kapal-kapal tersebut nantinya akan diatur sedemikian rupa sehingga pengunjung bisa menikmati keindahan laut dan sunset di dermaga.
Kapal-kapal tersebut rencananya akan dimulai dikerahkan paling lambat 6.
Maret mendatang. Kesiapan kita dan pola operasi yang kita lakukan di Terminal Gilimas ini dan Pelabuhan Lembar. Nah, fasilitas kami nanti dengan kapasitas dermaga yang ada, dua kapal Pelni, dan juga ada paket yang dilaksanakan oleh grup ini.